Dikawal petugas kepolisian, pesinetron Ibra Azhari dan Medina Zein keluar dari ruang penyidik di
Resnarkoba Polda Metro Jaya Senin siang. Keduanya akan dibawa ke Puslabfor Polri.
Di kawasan Kalimalang, Jakarta Timur untuk menjalani serangkaian pemeriksaan. Pengusaha.
Muda yang juga adik ipar Ibra Azhari ini telah ditetapkan sebagai tersangka penyalahgunaan.
Narkoba setelah dinyatakan positif mengandung zat amfetamin dan metafetamin pada tes urin.
MZ dibawa ke Puslabfor ya, di daerah Malang, di Kalimalang sana untuk dicek rambutnya. Kita bisa mengetahui nanti lebih jelas lagi.
Unsur kimia apa atau jenis narkoba apa yang memang digunakan oleh yang bersangkutan pada saat kemarin.
Tes urin menyatakan bahwa yang bersangkutan itu memang menggunakan amfetamin.
Ibra mengatakan kalau dirinya tidak memegang barang bukti, hanya positif menggunakan narkoba.
Ibra menambahkan kalau Medina Zein tak terlibat dalam kejadian ini. Berani menjalani asesmennya.
Di Puslabfor ini. Insya Allah, insya Allah. Gimana hasilnya kita pemeriksaan? Hasilnya karena kan nggak ada barang.
Bukti, insya Allah. Mudah-mudahan cuma memang positif ya. Ya. Awas, awas, awas, awas, Bang. Awas, Bang, awas, Bang. Mas Ibra MZ itu pakai juga, pakai Abang. Enggak, Bang.
Zain ditangkap petugas di kediamannya di kawasan Lebak Bulus, Jakarta Selatan hari Minggu kemarin.
Penangkapan Medina merupakan pengembangan dari penangkapan Ibra Azhari dan beberapa tersangka.
Sebelumnya. Ditres Narkoba Polda Metro Jaya masih menyelidiki jaringan yang memasok narkoba pada Ibra.
Dan Medina, termasuk beberapa anggota jaringan yang sudah masuk dalam daftar pencarian orang.
Tim Liputan CNN Indonesia.